Selamat sore semuanya rekan-rekan media.
Hari ini kita kedatangan keluarga almarhum Vina.
Yang pertama sebelah kiri saya adalah.
Wasnadi bapak kandung almarhum.
Dan yang ganteng ini, tapi saya lebih ganteng.
Dirat produser yang bikin film ini.
Saya akan mencoba dengan mengajukan pertanyaan.
Karena kalau kalian nanti terlalu ke mana-mana.
Kamu bersaudara berapa orang? Empat.
Tanggal 27 Agustus 2016.
Dia dibonceng sama cowok yang juga almarhum.
Berangkatnya? Dari rumah, izin mau main.
Baru tahu kemudian bahwa almarhum sudah meninggal.
Di jam 12.30 malam.
Dia bilang Vina kecelakaan.
Terus bapak sama kakek itu datang ke rumah sakit.
Itu masih ada nafas sih sebenarnya.
Nama pelaku yang datang ke rumah itu siapa?
Saya kurang tahu ya, soalnya yang ngadepin waktu itu.
Kok dia bisa tahu rumahnya Vina dari mana?
Mungkin dia tahu dari yang lain mungkin.
Kemudian sementara benar awalnya kata polisi kecelakaan tunggal.
Ya, waktu datang ke rumah sakit itu kan di situ ada polisi tuh.
Bilang katanya kecelakaan tunggal. Gitu.
Emang waktu tiba di rumah sakit masih bernapas almarhum?
Nggak sempat ngomong karena dia udah keluar darah banyak.
Kalau yang cowok udah meninggal di tempat.
Mulai akhirnya kasus ini terbongkar dari mana?
Dari kecurigaan kami di 3 hari almarhum.
Sudah 3 hari almarhum, apa yang terjadi?
Nggak ada yang retak, nggak ada yang lecet, nggak ada yang pecah gitu, nggak ada.
Ambil HP dari kantong korban atau dari mana?
Terus saya curiga di situ kok bisa kecelakaan.
Yang hebat kayak gitu, HP nggak ada lecet, nggak ada retak, motor pun nggak ada.
HP tidak rusak, tapi oleh oknum polisi saat itu disebutkan kecelakaan tunggal gitu.
Ini nih perhatian dari polisi nih, ya.
Motor tidak rusak, tapi HP tidak rusak, tapi pernyataan pertama dari polisi disebutkan kecelakaan tunggal.
Saya sama keluarga yang lain tanda tanya di situ. Cuman kami.
Cuma hanya sekadar bertanya-tanya aja. Terus nanti.
Kalau almarhum adik kamu masuk ke
Keponakannya. Jam 1 malam saya datang sama bapak itu ke sana. Oke. Terus.
Oh, Linda kesurupan. Berapa jauh rumahnya dari rumah kalian?
Terus ditelepon sama abangnya, katanya Linda kesurupan gitu.
Ya, adik kamu gak mau pergi sebelum ada yang disampaikan.
Di situ almarhum cerita semuanya kejadiannya.
Bahwa bilang dia itu jangan terkecoh sama polisi, Mbak.
Kalau saya kecelakaan pasti baret semua saya.
Di situ saya nggak baret, nggak apa. Dia cerita.
Terus, apalagi yang dia ngomong?
Ngasih tahu bahwa dia diperkosa.
Disiksa gitu kayak dipukul balok, dipukul batu gitu dia sering.
Orang katanya. 11. 11. Cuma katanya nggak semuanya.
Orang yang pelaku, cuman nggak semua perkosa.
Oke, ada berapa orang yang perkosa nggak tahu.
Ya, terus dia disiksa kayak dipukul batu, dipukul bambu gitu.
Dengan kondisi tubuh si korban.
Padahal si Linda yang kesurupan ini tidak pernah melihat mayatnya.
Belum datang, dia justru belum.
Kok bisa sampai akhirnya polisi kemudian merubah?
Anggapannya dari kecelakaan tunggal menjadi penganiayaan dari mana?
Saya kasih rekaman itu, terus bukti bahwa HP almarhum adik saya masih utuh.
Itu saya kasih semua foto-fotonya ke bapaknya almarhum yang cowok. Ya. Terus nggak.
Aibtu, bapaknya almarhum yang cowok.
Terus saya kasih bukti-bukti itu, nggak lama ada berita bahwa pelaku ketangkap.
Enggak langsung 8 orang, itu 7 orang dulu.
Oh, baru nyusul satu lagi, 8.
Itu aja. Terus yang sisa 3 sampai sekarang saya belum.
Dari mana Anda tahu? Banyak-banyak di media menyatakan yang 3 DPO ini katanya bapaknya polisi, benar nggak itu?
Dari rekaman almarhum adik saya sih bilangnya seperti itu. Cuman makanya saya tidak membenar apa belum. Oh, belum pasti gitu.
Masih dicari tahu kebenarannya kalau yang pelaku itu adalah polisi juga. Oke.
Oke, dari Bapak ada yang mau diutarakan, silakan Pak.
Tadi saya telepon sama apa makanya?
Tadi saya bicara dengan Kanit Deni di
Bandung. Ya, di Bandung, bukan di Tomohon. Ya. Polda Bandung, ada hal yang menarik pernyataan dari si Denny ini, Kanit dari Polda Bandung.
Dia bilang kasus ini rupanya sudah dilimpahkan dari 2016 ke Polda dari Polres Cirebon.
Nah, yang menarik adalah hampir semua 8 orang yang ketangkap ini pada saat di BAP pertama menyatakan ada 3 orang lagi pelaku.
Kemudian berubah sesudah mau limpah ke kejaksaan, mereka merubah BAP-nya.
Nah, itu satu. Dari segi logika manusia normal pun nggak mungkin 8 orang itu ngarang cerita bersamaan di awal-awal pada saat ditangkap.
Berarti benar itu ada tiga orang, ya, dari penafsiran kita sebagai ahli hukum.
Karena pada saat di BAP kan terpisah, hampir semuanya mengatakan ada 3 orang lagi.
Tapi pada saat dilimpahkan ke kejaksaan, mereka merubah BAP sehingga diduga.
Ada pengaruh di sini.
Ada pengaruh di sini sehingga tiga orang ini bahkan sampai sekarang seolah-olah alamatnya tidak jelas.
Padahal itu harusnya di BAP itu ada. Ya. Dan yang
Jadi himbauan kami kepada Bapak Kapolri adalah ini ada sesuatu yang tidak beres di penyidikan di awal.
Kalau 8 orang pelaku sudah menyatakan ada.
Tiga orang lagi sebagai pelaku yang lain, dan itu bersamaan semua dalam BAP terpisah.
Tapi kemudian kok bisa BAP di BAP berikutnya pada saat di BAP akhir.
Pada saat pelimpahan mereka merubahnya seolah-olah menyangkal bahwa keterlibatan tiga orang ini.
Yang kedua, pada saat ini produser
Diraj pada saat mau syuting ya.
Boleh diceritakan nggak ada oknum polisi yang datang menghalangi agar jangan dilanjutkan syutingnya?
Saya pada saat itu nggak ada di lokasi.
Tapi kebetulan tim saya yang bilang, dan sebelum datangi saya, datangi keluarga dulu ya.
Oknum polisi bilang apa? Dia ngaku polisi dari mana?
Dia nggak bilang sih dari mananya, cuman dia bilang Intel aja.
Dia bilang, kenapa disetujuin bikin film?
Harusnya jangan, nanti bikin nama jelek polisi katanya. Jadi ngap.
Nggak tahu pasti apakah dia polisi atau intel polisi.
Memang 8 tahun sampai 8 tahun.
Sekarang tiga ini ke mana?
Gitu. Saya tidak bermaksud untuk menjelekan.
Kalau yang datang ke lokasi syuting.
Timnya dibuka juga agar dilarang juga untuk syuting.
Berarti ini semakin menguatkan ada orang yang tidak ingin identitas tiga orang ini terungkap.
Jadi himbauan kami kepada Bapak Kapolri dan Bapak Kapolda Jabar.
Agar kasus ini dibuka ulang.
Penyidikannya khusus terhadap tiga tersangka.
Dan agar diamankan semua BAP dari 8 terpidana ini.
Yang menyatakan bahwa tiga orang pelaku ini yang sudah DPO terlibat.
Ini pasti ada pengaruh besar dari oknum aparat di daerah Jawa Barat ini.
Ya, karena 8 orang pelaku menyatakan.
Tapi kok bisa mereka merubah BAP-nya?
Kalau rame-rame mengakui ada keterlibatan tiga orang.
Jadi himbauan kami agar kasus ini, khususnya identitas tiga orang ini.
Agar keluarganya mulai dipanggil untuk di BAP.
Bila perlu semuanya narapidana ini di BAP ulang.
Di PAP ulang untuk mengetahui tiga identitas ini.
Karena ini sangat menyentuh rasa keadilan kita di Indonesia ini.
Masih ada lagi nggak? Ada yang mau diterangkan lagi?
Jadi intinya kalau saya bicara dari film.
Intinya kalau nggak ada film ini kan kasihan keluarga.
Udah 8 tahun kasus sudah terkubur ya.
Dan dengan adanya film ini bisa didampingin oleh pengacara top, ya kan?
Dan Kapolda Jabar juga udah beli statement kemarin.
Semua dorongan dari netizen.
Awal saya ketemu kalian kan tidak bisa senyum seperti sekarang.
Jadi intinya ya itulah, semoga keluarga mendapatkan Itu.
Di sini ada nggak yang cocok jadi aspri gua untuk nonton?
Tetap terima kasih karena gara-gara itulah.
Kasus ini, pengais keadilan ini.
Mereka kok waktu pertama kali disebutkan kecelakaan tunggal.
Jadi dari awal ini sudah ada sesuatu kekurang seriusan penanganannya.
Tapi perlu dijelasin dulu ke Pak Hotman bahwa.
Dari pihak pengadilan diambil lagi mayatnya diotopsi.
Jadi waktu yang memerintahkan otopsi itu siapa?
Pengadilan katanya suruh diotopsi biar pernyataan menguatkan pernyataan bahwa memang di dalam kemaluan korban sudah ada sperma gitu.
Jadi diotopsi sesudah berapa lama?
Tapi akhirnya diotopsi benar bahwa memang adalah bukti penganiayaan.
Termasuk pemerkosaan juga.
Uki Bang dari Paragram Bang. Saya mau nanya tiga langsung nih Bang. Pertama terkait Polda Jabar yang sudah merilis DPO dan itu kan sempat viral di netizen Bang. Ya. Bahwasannya 6 tahun tapi ciri-ciri.

Viral jadi olok-olokan, bahkan sketsa wajahnya pun tidak diperlihatkan.
nah banyak yang disini memang bertanyakan ini serius gak sih polda jabar untuk mengusung ini
lalu yang kedua saya ingin menanyakan perihal rekaman keserupaan yang viral
Itu pertama, Bang. Ya. Lalu yang kedua.
nah yang terakhir tentunya setelah pak wakman sudah turun tangan tentu sudah viral
Kalau mengumumkan DPO, harusnya nggak boleh samar-samar dong.
Jadi itu yang kami himbau lagi kepada Polda Jabar.
Makanya saya bilang tadi penyidikan ulang.
Hampir dalam semua tindak pidana yang DPO, apalagi orang Indonesia.
Dia selalu pulang ke keluarganya.
Jadi kalau identitasnya tahu.
Jejak digitalnya gampang didapat.
Ini tindak pidana kecil-kecilan.
Waktu restoran kita Hotman yang di Tajur Bogor, manajernya bawa kabur uang penjualan dua malam 110 juta.
Dia dari pindah-pindah, pindah-pindah, dari hotel ke hotel, sesudah dia terlibat judi online.
Dia mesan nomor baru.
Pakai NIK KTP yang lama.
Hanya gara-gara memang email dan nicknya dia untuk nggak tahu apa dia pesan nomor baru atau tidak.
Makanya dari saya bilang tadi.
Bahwa bagaimana bisa mengumumkan DPO kalau belum tahu identitas.
Harusnya kalau memang sudah tahu, keluarganya dipanggil.
Itu jejak digitalnya itu bisa dapat dari keluarganya.
Tapi kalau siapa yang di DPO kan nggak tahu, ya kan?
Ini yang saran kami kepada Polda Jabar.
Tolong agar BAP yang pertama dulu.
Di mana waktu si 8 pelaku ini yang sudah narapidana ini mengaku.
Dan juga bila perlu di BAP ulang.
Bukti rekaman itu bukan bukti.
Tapi itu hanya sekedar petunjuk.
Tapi melihat sinkron semuanya.
Dengan keadaan apa yang dia ceritakan.
Tapi yang paling utama adalah pengakuan.
Karena ini pasti nanti akan di seluruh media.
Dan juga pertama barusan.
Bahwa itu barusan dari penyidik itu.
Sampai akhirnya orang-orang.
Mengungkap tiga pelaku yang ini masih buron ini? Kemarin Polda datang ke rumah.
Upayakan lagi.
Makanya melalui kita menghimbau agar.
Di 9 hari itu pasti baru 9 hari meninggal baru adanya perintah untuk otopsi gitu. Terus hasilnya seperti apa otopsinya? Hasilnya ada spermanya memang betul ada itu, terus kayak luka-luka gitu juga.
Makanya di persidangan terbukti.
Kecuali yang di bawah umur cuma 8 tahun.
Penganiayaan ini sudah merupakan bukti bahwa.
Langsung dilimpahkan 2016 ke Polda Jabar.
Ditemukan adanya bekas-bekas pemerkosaan dari jenazah Mirna.
Bagian intim dari si korban masih.
Ya, silakan. Saya Hana dari Kompas, mau tanya ke Mbak Lina atau Bapak atau Ibu. Kan setelah film ini naik kan nge-blow up lagi ya Pak ya kasusnya. Ada indikasi ini nggak sih kayak ancaman dari pihak mana gitu atau mungkin?
Drama percintaan Vina kan begitu erat gitu, Bang. Gimana sih dari Teteh sendiri tahu nggak sih sama hidupnya Vina waktu percintaan dia sama almarhum Egi sendiri seperti apa nih, dan abang Eki ya, dan abang sendiri sebagai produser film.
Kenapa akhirnya benar-benar kuat untuk mengangkat?
Eki berteman atau pacaran?
Udah ada mau ke tunangan ya?
Ada enggak dari pelaku ini yang cemburu atau cintanya ditolak atau apa?
Almarhum masuk ke tubuhnya temannya sih bilangnya.
Ada dari cemburu gitu ada ya?
Almarhum waktu masuk ke badannya Linda itu. Oh.
Memang dari 8 pelaku ini nggak pernah you dengar.
Semasa hidupnya adik saya.
Sempat bilang juga ada yang suka.
Dari almarhum aja. Kalau dari filmnya sendiri, Bang, mungkin akhirnya di Di filmnya kita nggak bahas mengenai almarhum Eki, karena kita nggak dapat izin.
Jadi kita bahas fokus ke almarhum Wina aja. Jadi tidak kita kasih lihat percintaannya, nggak ada di film.
Oke. Apa? Apa nih?
Eki keluarga Eki almarhum Eki pacarnya. Kenapa?
Kenapa nggak pernah hadir? Tidak pernah ada.
Kan? Jadi ya.
Gue nggak tahu sampai sana, mungkin akan datang nanti menyusul.
Aku pun mulai ikut ini karena udah nggak tahan.
Gua kira gara-gara video viralnya si Tante MB yang dia bilang tidak butuh cowok gitu.
Ternyata final melulu akhirnya.
Itu saya itu setiap malam itu harus di silent.
Kalau nggak di silent, seluruh Indonesia pengaduan itu datang.
Yang masuk yang Vina ini, WA sama DM saya itu penuh mengenai Vina.
Aku sendiri nggak tahu kasusnya, jujur aja.
Langsung saya suruh tim 9 riset.
Akhirnya baru mulailah tertarik untuk ternyata menarik sekali. Ya.

Oke. Ya. Ferali dari CNN.
setelah tayang apakah penggambaran cerita dan reganya sudah sesuai dengan yang diharapkan sama keluarga

Dan seberapa jauh sih waktu proses?
Memastikan biar ceritanya tetap akurat sama buat Pak Produser. Ini juga memang sudah dapat reaksi dari penonton sudah banyak, tapi juga ada kritik ya.
Menurut saya yang kritik belum nonton filmnya, itu ke satu.
Kedua, kalau nggak ada film ini gimana keadilan untuk mereka?
Ini semua kan kita di sini juga kena film ini.
Jadi itu nilai positif itu yang harus dilihat. Benar.
Dan banyak netizen itu nggak nonton, tapi mereka hanya bilang eksploitasi kekerasan.
Tapi itu sebenarnya apa yang terjadi dengan almarhumah.
Dan juga disetujui oleh keluarga.
Dari keluarga sudah sesuai dengan yang diharapkan? Sesuai.
Udah seumur hidup berarti benar-benar itu sudah pembunuhan serius.
Kalau seumur hidup berarti oleh hakim itu dianggap pembunuhan berencana dong.
Kita belum baca putusannya ya.
Ya, berarti kemungkinan besar ada hakim menemukan ada motivasi.
Karena nggak mungkin seumur hidup kalau bukan pembunuhan berencana.
Karena menarik seumur hidup ya.
Berarti kita harus cari putusannya.
Teh, tadi kan sempat dikatakan ada salah satu atau beberapa pelaku yang ke rumah ya.
Itu apakah ada si pelaku, salah satu dari pelaku itu merupakan teman atau seperti apa?
Kalau Vina tuh sebenarnya kalau untuk masalah teman tertutup dia.
Jadi kayak keluarga tahu itu temannya, teman benar-benar akrab atau enggak.
Nggak tahu. Oh, berarti.
Memang jarang main. Ada pelaku yang tiba-tiba tahu rumah Vina gitu? Ya mungkin tahu, baru tahu atau dari awal saya nggak.
Karena memang almarhum tuh nggak pernah main.
Main kalau ada yang samper.
Itu makanya kita akan mencari putusannya dulu karena kenapa hakim menjatuhkan hukuman seumur hidup.
Gitu loh. Coba ada lagi.

Bang Hotman, izin tadi sempat nyebut dapat info soal Aiptu Denny ya kalau nggak salah. Ada informasi lebih lanjutnya mungkin Bang soal Aiptu Denny ini, Bang Hotman? Sebentar. Ini.
Ada ini tulisannya kayak cacing begini.
Ada bukti chat dari pelaku lain ke lainnya yang sengaja mau apa ini pertos.
Dari pelaku lain, Bang.
Maksudnya sebelum diperkosa sudah direncanakan?
Waktu di pengadilan itu ada yang ngasih tahu, saya nggak tahu itu oknum polisi.
Badannya kayak badan polisi gitu. Dia bilang dari HP pelaku itu memang ada chattingan bahwa sudah direncanakan nih nanti keluar dari alun-alun Sumber kita giring ke sini gitu.
Tapi Polda kemarin ke
Ke rumah itu bilang katanya mereka menyangkal.
Katanya mereka bikin pernyataan baru bahwa si korban melintas, dilemparin pakai batu, baru di.
Ya itulah, itu berarti hakim lebih percaya kepada direncanakan.
Kalau itu semua penganiayaan biasa nggak?
Jadi memang di sini kami melihat.
Ada ketidakseriusan untuk mengungkap tiga pelaku ini.
Kelihatan jelas bahwa pelakunya 11 orang.
Kelihatan jelas 8 pelaku itu mengakui keterlibatan 3 DPO ini.
Tapi kemudian mereka membantahnya sesudah mau limpah kasus ke kejaksaan.
Dan kemudian yang kedua, diumumkan DPO sekarang ini, ya, tapi identitasnya tidak jelas.
Bagaimana bisa mengumumkan DPO kalau identitasnya nggak jelas?
Halo Bapak Kapolda Jabar.
Di dalam pengumuman Humas Polda Jabar disebutkan di sini.
DPO-nya Peggy alias Perong.
Usia antara 22 sampai 30.
Jenis kelamin laki-laki warga Indonesia.
Yang menarik di sini adalah.
Bisa tahu Desa Banjarwangun, Kecamatan Mudu, Kabupaten Cirebon.
Pertanyaannya adalah apakah Bapak penyidik Polda Jabar sudah datang ke desa Banjarwangun ini sebelum mengumumkan DPO?
Polda Jabar sudah mendatangi Desa Banjarwangun, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Si DPO ini memang dari asal sana dan keluarganya ada enggak?
Itu kan gampang banget diteliti.
Kecamatan Wudu, termasuk juga camatnya Kabupaten Cirebon.
Agar Bapak berkenan untuk mengecek wargamu, ada enggak warga bernama Peggy alias Perong dari desa Anda.
Yang mungkin juga sudah menghilang, tapi keluarganya ada.
Pegi alias Perong, Desa Banjarwangun, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Desa Banjarwangun, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Mohon kepala desa, camat mencari, meneliti di desa kamu ada yang nggak pernah laki-laki bernama Andi.
Umur 20 sampai dengan 28 diperkirakan.
Sama juga dari Desa Banjarwangun, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Jadi Bapak penyidik Polda Jabar, khususnya Direktur Pidana Umum dan Kapolda.
Tolong benar-benar penyidik segera mendatangi.
Nama ini dapat dari siapa nama desa ini?
Ya kenapa nggak diturunkan tim ke sana?
Bapak Kapolri, ini wargamu ini benar-benar menangis ini Bapak Kapolri, kasihan ini.
Nama desa TPU ini ada semuanya.
Sempat dimimpikan kan, Teteh sempat bilang di podcast tuh bahwa.
Almarhum minta dibukakan behel, softlens dan extensionnya gitu.
Dan terakhir kapan mungkin dimimpikan semenjak setelah film ini mungkin ada lagi?
Lebih kalau untuk film ini belum ya, belum, saya belum mimpi.
Cuman waktu pas yang pelaku ketangkap itu saya didatang.

Satu lagi dong, aku belum puas, aku mau ngomong lagi.
Kau rekam. Udah.
Warga desa Banjar.
Menimbulkan meninggalnya Vina dan dugaan.
Dari desa kalian, yaitu bernama Peggy alias Perong, Andi, dan Dani. Kalau memang tiga orang ini benar.
Berasal dari kampung kalian, mohon segera dikasih tahu ke kepolisian dan juga kepada tim Hotman 911.
Di Instagram Hotman Paris Official agar segera dilakukan pencarian. Benar.
Tiga orang ini pernah tinggal di kampung kalian? Dan kedua, apakah keluarganya masih tinggal di
Sini keluarga dari tiga orang yang diduga pelaku pembunuhan dan pemerkosaan ini. Terima kasih dan.
Bantuan kalian sangat diharapkan, ya, sangat diharapkan. Ya, terima kasih.
Itu tadi udah dijawab bahwa menurut versi omongan yang kerasukan, ya yang kerasukan kan?
Katanya bahwa salah satu pelaku ini adalah orang tuanya dari oknum kepolisian, tapi itu belum ada.
Kepastian, terutama yang DPO ini.
Namun kita ada kecurigaan karena apa? Karena kok bisa gitu? Enggak, sepertinya masih kurang dilakukan.
Penyidikan serius atas tiga orang ini. Jangan-jangan belum pernah ke desa itu, tapi DPO sudah diumumkan.
Jangan-jangan, kita belum tahu. Kalau benar sudah diumumkan DPO oleh Humas Polda Jabar, tapi belum pernah ke desa itu.
Pertanyaannya, ada apa ini?
Pasti ada sesuatu rumput yang bergoyang.
Ya makanya kalau sampai Polda Jabar berani mengumumkan bahwa 3 DPO ini berasal dari desa ini.
Tapi penyidiknya belum pernah ke desa itu.
Minimum akhir-akhir ini berarti ada pertanyaan besar, ada apa?
Oke, udah terjawab ya. Bang, apakah memang nanti ada kemungkinan data yang di-share DPO itu dipalsukan, Bang, oleh pihak polisi agar Dari
Mana gua tahu? Ya tapi kan itu kan pengumuman resmi institusi menyebutkan nama desa. Berarti kemungkinan besar.
Itu benar. Ya. Udah ya?
ya tapi kan itu kan pengumuman resmi institusi menyebutkan nama desa
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.